Dalam sesi diskusi kedua soal peran parlemen atasi krisis lingkungan pada Rabu sore,
Wakil Ketua Badan Kerjasama Antar Parlemen BKSAP Putu Supadma Rudana menilai,
Ada dua hal yang patut didorong parlemen ke pemerintah.
Yakni soal kecepatan mencapai target nol emisi dan skala cakupan penggunaan energi baru.
Salah satu aksi konkretnya adalah mempercepat pembahasan rancangan Undang-Undang Energi Baru dan Energi Terbarukan.
Rancangan undang-undang ini sudah dalam tahap pembahasan daftar inventarisasi masalah.
Namun, dalam momen acara internasional ini, mulai dari International Parliamentary Union pada Maret 2022, P20.
Hingga nanti acara puncak G20, Indonesia harus mampu menagih aksi nyata para negara maju, khususnya Climate Fund.
Jadi kita dorong setelah P20 ini kan ada presidensi G20 meeting, presiden ya di Bali nanti kan November.
Nah, di situ kita kejar semua.
Dan ini momentumnya.
Dan kita dorong, karena pemerintah yang di depan. Parlemen punya tiga memang tugas, yaitu pengawasan, budgeting, dan legislasi.
Di situ peran kita.
Nah, artinya peran kita sudah maksimalkan.
Kita dorong bolanya ke pemerintah dan pemerintah melalui G20 nanti pada pertemuan November nanti untuk apa?
Menunjukkan kepada dunia dan kita menagih janji itu.
Bagaimana komitmen 100 miliar dolar.
Yang dijanjikan setiap tahunnya untuk mengatasi perubahan iklim dan pencapaian net zero emission ini.
Tak hanya soal isu lingkungan, P20 turut membahas soal topik ketahanan pangan dan tantangan ekonomi global yang turut menyinggung isu perdamaian dunia.
Pada hari kedua P20, Ketua BKSAP Fadli Zon menyebutkan bahwa sesi diskusi yang melibatkan perwakilan Parlemen Rusia dan Ukraina.
Menjadi salah satu bentuk partisipasi Parlemen Indonesia menyediakan ruang fleksibel bagi mereka yang tengah berkonflik.
Ketua Parlemen Rusia Valentina Matvienko dan Wakil Ketua Parlemen Ukraina Olena Kondratiuk terkonfirmasi hadir dan akan bicara dalam satu sesi diskusi yang sama.
Ada pihak yang ingin memberikan satu kalimat-kalimat yang keras, mengutuk lagi gitu ya.
Ada juga pihak yang ingin kita move forward dong, kita melihat bagaimana mencari solusi.
Nah, kita termasuk di Indonesia ini yang

Ada pihak-pihak yang mendinai ya, saya kira kita tahulah positioningnya pasti berbeda-beda.
Tapi kita semaksimal mungkin di dalam P20 ini setidaknya ada satu forum yang bisa sharing isu-isu bersama gitu ya.
Lebih lanjut, Fadli Zon mengatakan P20 nantinya akan melahirkan suatu dokumen bersama atau joint statement yang akan diteruskan ke presidensi G20 mendatang.
Diana Valencia, Indra Setiawan.